Televisi menemani hari dengan berbagai jenis tayangan yang menghibur.
Dengan program-programnya yang berkualitas, televisi juga menjadi sarana edukasi.
Dan televisi menjadi media dalam penyampaian informasi terkini. Bahwa saya akan setia kepada.
Karena televisi tak sekadar menghibur, namun harus mengedukasi dan menginformasi publik.